Pandemi COVID-19 berdampak pada seluruh lini kehidupan warga.
Termasuk juga para pengrajin alat musik tradisional Aceh karena permintaan jauh berkurang.
Seperti yang dirasakan Suniadi, seorang pengrajin alat musik tradisional di Desa Blangwo Panju,
Kecamatan Blangmangat, Kota Lhokseumawe.
Selama pandemi COVID-19, Suniadi mengaku pendapatannya berkurang hingga 95%.
Biasanya ia banjir pesanan berbagai jenis alat musik khususnya jenis rapai.
Dari seniman Aceh dan pengadaan alat musik dari pemerintah Aceh ataupun pemerintah daerah.
Untuk harga alat musik tradisional biasanya dijual dengan harga bervariasi.
Mulai dari harga Rp400.000 hingga Rp1,5 juta, tergantung ukuran dan jenis alat musik.
Hampir 95% omset kita menurun.
Pandemi ini tahun 2021 ini paling-paling laku 10.
Ini bulan ini aja satu pun nggak laku.
Suniadi berharap seni musik budaya Aceh terus bisa dilestarikan.
Seperti pepatah Aceh yang berbunyi,
Mati anak tahu kuburannya, hilang adat budaya tidak tahu cari di mananya. Taufikurahman.